Pisang aja dulu tuh.
Bawaannya baru buat gua angkat.
Habis jatuh kemarin udah mendingan.
Kemarin Om Herman ngomong begitu.
Terus emaknya sendiri gimana?
Biar kata mak masih kelihatan cakep ya.
Walaupun udah umur 50 tahun lebih.
Ibarat kue nih.
Cuman bisa dilihat doang.
Gak bisa dimakan.
maksudnya gimana sih mak
tati gak ngerti
Gedung yang muat 1.000 orang di mana ya?
Yang penting muat.
Buat.
Apa, Beh?
Buat resepsi pernikahan.
buat apa beh
Bukan.
Ntar juga lo tahu.
ini berdua ya bang
Aja yang bayar.
Kang Tisna, Mas Pur, makasih ya.
Rod, Di, ntar kalau gue bikin undangan, nama lu berdua gue cantumin di undangan ya sebagai turut mengundang.
Gue sama Odi dapat kebagian duit dari amplop apa kagak?
Kalau gitu nggak usah ditulis nama gue di situ.
Pisang aja dulu tuh.
Bawaannya baru buat gua angkat.
Dem, lo gimana? Habis jatuh kemarin udah mendingan?

cuma tunggu gua doang dong
Jak, kalau bongkok masih sakit.
Lu kan tau sendiri, gua jatuhnya punggung duluan.
Untung bukan dengkul lu duluan yang jatuh.
Kan lu jadi geger otak dah.
Maksud lu apa? Otak gua dengkul.
Kalau belum sembuh banget nggak boleh marah.
Itu tambah sakit.
Gak ada yang mau beli es dawet nih.
Udah, aku keliling aja.
Temennya Ineke siapa namanya?
Neng Citra, emangnya kenapa?
Boleh juga ya.
Masya.
Allah, Pur.
Pur, kamu teh gimana sih, Pur?
Dulu kamu ngejar Neng Ani.
Dari Neng Ani.

Ineke.
Terus balik lagi.

Sekarang ngejar Neng Citra.
Namanya juga usaha.
Jangan kebanyakan nyengir, Pur.
Emang kenapa?
Nanti gigi kamu kering.
nanti gigi kamu kering
Gua gak mau sakit dah.
Emangnya si Dede masih belum sembuh?
Gak tahu, gue belum sono lagi.
Selain orang-orang sini sama saudara.
Siapa lagi ya yang kudu gua undang ke resepsi acara pernikahan gua?
Kan lu yang punya acara.
Oh, balik lu.
Dipakai si Dede.
Bikin seger buger. Dawet. Dawet, Dek. Alia, bukan Adek. Oh, dawet Alia. Iya, satu di gelas. Oke.
Dawet seger buger buat Alia.
Airnya kebanyakan. Es dawet emang begitu.
Mau ah. Nih. Kok nggak penuh? Kan airnya dibuang. Tambahin dawetnya.
Nah, gitu dong.
Update status. Dapat pembeli anak.
Kecil yang bisa bikin aku stroke. Huf.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Gue.
Det, ojak. Oh, lo Jak. Masuk dah. Kagak ada.
Kunci. Gue capek dari tadi mondar-mandir.
Bukain pintu. Lo masih sakit?
Alhamdulillah, udah mendingan banget. Mudah-mudahan besok udah mulai dagang lagi.
Enak sama bini gue, Jak. Masa bini gue doang yang kerja? Gue gak perabotan ngejogrok di
Rumah doang. Ya kan lo lagi sakit, Det.
Nyewa tanjidor sekarang berapa ya, Rod? Buat apaan? Lah,
Nanya buat apaan? Ya buat hiburan di resepsi pernikahan gua. Kagak tahu.
Kagak tahu, kagak usah nanya buat apaan.
Sebenarnya sih gue agak enak, Jak, sama bini gue.
Gua udah numpang di rumah Babe. Masa gua juga kagak kerja?
Ya, tapi lo kan enak, Det. Tinggal sama babe lu, bukan sama mertua lu.
Itu babe lu baik lagi sama lu. Emang emak kagak baik sama lu?
Baik. Cuma tiap hari ngomel mulu, pala gue.
Numpang rebahan ya. Mau ke mana lu? Bentar, Jak.
Jak, bantuin gue bangun dong.
Ya.
Minta kopi satu.
Kagak boleh minta, beli.
Iya, gua beli.
Ngambil apa beli?